Indra. Iya. Raka.
Aku kok. Silahkan kalian bisa bawa.
Kenapa, Cahaya? Ibu bikin salah apa lagi?
Saya sangat kecewa sama ibu.
Ibu nggak ngerti.
Ibu buat salah apa?
Ibu nanya, ibu bikin salah apa?
Sekarang Ibu lihat bapak saya.
Lihat bapak saya, Bu.
Kenapa tuh dia?
Ibu yang bikin bapak saya jadi seperti ini, Bu.
Cahaya? Ibu tidak melakukan apa-apa sama dia.
Ibu nggak tahu apa-apa.
Nggak tahu apa-apa katanya, Pak.
Cahaya, Cahaya, dengar.
Ibu tidak pernah melakukan apa-apa terhadap dia.
Ibu kan sudah janji sama kamu.
Kamu jangan dengerin apa kata-kata dia. Dia tuh kalau ngomong nggak pernah benar, tau nggak?
Jangan fitnah bapak saya lagi, Bu.
Ibu langgar janjinya ibu kok sekarang.
Sekarang ibu udah nyakitin bapak saya lagi.
Ibu jangan pernah ganggu kehidupan saya, kehidupan bapak saya atau siapa pun yang berhubungan tentang saya. Lagi-lagi Papa minta maaf, Cahaya.
Kamu percaya sama Bapak. Sekarang Bapak bisa sedikit lebih tenang.
Tenang, karena wanita itu pasti nggak akan merebut kamu dari.
Justru saya sering merasa nyaman kalau ada di dekat ibu.
Kenapa ibu jahat dan sangat benci sama bapak saya?
Saya nggak pernah benci sama ibu.
Ngomong apa aja sih si Hendra sialan itu?
Sampai-sampai Cahaya begitu membenci aku lagi.
Padahal baru saja.
Kita bisa begitu dekat.
Aku nggak bisa biarkan penculik itu memisahkan aku dari Cahaya.
Karena aku yakin sekali kalau Cahaya itu adalah anak kandungku.
Aku nggak akan biarkan penjahat itu memisahkan aku dari anak kandungku.
Sebentar aku anterin Bapak ya.
sebentar aku anterin bapak ya
Kamu duduk dulu ya, Raka.
Bapak istirahat dulu biar ayah ambil kompresan ya, Pak.
Ayah, nggak usah, nggak usah.
Nggak usah, kamu nggak usah ngambil kompresan.
Nggak usah diobatin Bapak.
Dan ntar juga sembuh sendiri.

bapak bisa duduk sini
Ini.
Benar nggak apa-apa, Pak.
Apa-apa.
Tiba-tiba aja Bapak kepikiran sesuatu.

Mungkin buat orang yang udah dicap jahat kayak bapak ini.
Nggak akan ada kesempatan untuk berbuat baik sama orang ya.
Ya.
Kok tega-teganya memfitnah Bapak mencuri?
Sampai Bapak digebukin.
Dibawa ke kantor polisi.
Ya udahlah, Pak.
Kalau ibu itu sih ya diemin aja lah.
Lagi pula kan dia udah gak akan ganggu kita, Pak.
Terima kasih, Ayah.
Tapi gimana ya kalau suatu saat nanti.
Ayah tahu kalau aku ini bukan bapak kandungnya.
Aku nggak boleh pesimis begini.
Yang jelas, rencanaku untuk menjauhkan Cahaya dari ibu kandungnya sudah berhasil.
Ya, thank you.
Gak harusnya aku lagi yang minta.
Yang berterima kasih sama kamu.
ini buat kamu
ya ini untuk apa
Nah.
ya ini untuk
Ya. Ini buat
Kamu.
Ini Elsa makan.
Iya.
ya ini untuk
Apa?
Ya, ini untuk.
Aku bilang berterima kasih.
Pegang dulu dong.
Raka, harusnya aku yang berterima kasih sama kamu kan.
Kamu udah ngeluarin bapak dari.
Dari penjara, dari kantor polisi.
Ya udah, pokoknya itu buat terima kasih aja.
Nah, yang kedua.
Ini buat kamu juga.
Ini karena kamu udah bikin aku selalu tersenyum.
Yang ketiga ini.
Kamu selalu ada buat aku.
Saat aku lagi butuh orang.
Kau selalu ada buat aku.
Aku suka banget nih sama foto ini.
Aku mau kasih ke Ayah aja deh.
Biar bisa dipajang di kamar dia.
Terakhir. Yang terakhir ini buat ucapan terima
Makasih lagi karena.
aku mau kasih ke ayah aja deh
Aku terharu, Raka.
Aku pasti nggak percaya.
Kita pacaran lagi.
Juga nggak percaya.
Ya, kamu tahu nggak?
Aku udah lama banget.
Kebahagiaan kayak ini.
Kayak sekarang ini.
Kayak pengen senyum aja.
Aku nangis karena aku senang, Raka.
Makasih ya, ya.
Jadi bener ya?
Semua yang aku dengar tadi itu benar.
Kamu udah pacaran lagi sama Raka.
Iya, kamu udah pacaran lagi sama Raka.
Tapi kalau Non memang nggak suka, saya mau nggak pacaran lagi sama Raka kok, Non.
Saya mau putus sama Raka, Non.
Nontalita, kok Non diam?
Kalau saya mau udahan sama Raka ya, Non.
Kamu gak perlu lakuin itu kok.
Kamu sama Raka itu.
Pantas untuk jadian.
Aku udah ninggalin Raka ya?
Aku yang udah ambil keputusan aku ninggalin dia.
Dia bukan milik aku lagi.
Jadi kamu boleh milikin dia.
Menurut kamu aku kelihatan bercanda apa?
Emang pantas kok untuk bersatu.
Sedikit kaget aja, tapi aku nggak apa-apa sebenarnya.
Udah, kamu gak usah.
Gak usah jadi nggak enak gitu sama aku.
Kamu juga nggak usah lama-lama di sini.
Aku kalau boleh aku pengen sendirian.
Tolong kamu tinggalin aku di sini ya.
Dan kasihan Raka loh nunggu kamu di luar.
Tolong tinggalin aku sendiri ya.
Dan aku ikut bahagia untuk kalian berdua.
Terima kasih banyak ya, Non.
Terima kasih banyak, Non.
Saya sangat berterima kasih sama Nontalita.
iemand bisa ya tuhan
terima kasih banyak dari teman teman
Bu.
atas uceng ini satu plus juga

Sampai jumpa.

Sampai jumpa.